Bazar Ramadan di kawasan Masjid Al-Akbar, Surabaya.
Minggu pagi diserbu ribuan pengunjung.
Selain berburu kuliner, di bazar ini para jamaah juga bisa berbelanja berbagai kebutuhan untuk Ramadan dan Lebaran.
Sudah menjadi tradisi tahunan sepanjang jalan yang mengelilingi Masjid Al Akbar Surabaya.
Sekarang disulap menjadi pasar dadakan.
Ya, inilah Basar Ramadan yang diselenggarakan oleh pengurus Masjid Al-Akbar untuk menyemarakan bulan suci Ramadan.
Setiap tahun di bulan Ramadan ini, tempat ini tidak pernah sepi dari pengunjung mulai dari menjelang maghrib hingga selepas sholat tarawih.
Di tempat ini pula para jamaah yang datang dari berbagai daerah di Surabaya dan Jawa Timur.
Ikut berwisata kuliner serta menyaksikan berbagai macam kegiatan yang digelar di halaman masjid.
Seperti pertunjukan musik religi.
Tidak hanya itu, jamaah juga bisa berbelanja berbagai kebutuhan selama Ramadan.
Dan juga perlengkapan untuk Lebaran nanti.
Yaitu berupa beragam jenis busana muslim.
Seperti sarung, baju koko, mukena, jilbab, hijab modern, kerudung, peci, sepatu, hingga busana anak-anak.
Pengunjung dan jamaah tinggal memilih sesuai dengan selera dan isi dompet.
Selain murah, kualitas barang di
Sama dengan busana yang dijual di mall. Ya, senang sih, terus di sini kan banyak barangnya juga, di sini juga barang-barangnya murah, terus enak juga tempatnya strategis. Kayak gitu ya, nggak usah jauh-jauh ke mall ya.
Kegiatan Bazar Ramadan dilakukan sebagai upaya pemerintah Jawa Timur.
Untuk memberdayakan pedagang kaki lima dan UKM.
Khususnya di bulan Ramadan ini.
Alhamdulillah, Pak, tahun ini lebih bagus daripada tahun kemarin. Gitu ya. Ya.
Untuk penjualan kayaknya meningkat.
Tapi ini kan masih awal-awal.
jadi kita bisa menjualnya
jadi kita bisa menjualnya
Mudah-mudahan nanti ke depannya lebih.
Lebih bagus lagi, lebih ramai lagi.
Memang menjadi daya tarik sendiri bagi warga.
Tidak heran jika saat ini.
Masjid Al Akbar banyak dikunjungi jemaah.
Dari luar kota Surabaya.
Untuk berwisata religi.
Selain makam Sunan Ampel,
Untuk berwisata belanja untuk persiapan Lebaran.